Kota Pekanbaru dan Provinsi Riau masih dikepung kabut asap.
Kebakaran lahan terjadi masif di sejumlah titik.
Sebagian terjadi di dalam area konsesi perkebunan.
Pemerintah menyegel perusahaan yang diduga lalai bahkan nakal.
Di antara yang disegel adalah perusahaan perkebunan sawit asal Malaysia.
Sejak satu bulan terakhir, Kota Pekanbaru diselimuti kabut asap.
Di bandar udara, di jalan raya.
Bahkan dalam bangunan fasilitas umum maupun rumah warga diselimuti asap.
Jarak pandang terhalang dan berkurang hingga hanya mencapai sekitar 400 sampai 800 meter saja.
Di pusat kota Pekanbaru, jarak pandang masih bisa mencapai 1,2 km.
Tidak hanya membatasi jarak pandang, kabut asap juga dengan mudah terhirup siapa pun yang bernafas tanpa masker pelindung yang tepat.
Dinas Kesehatan mencatat kasus infeksi saluran pernapasan.
Pernapasan Akut atau ISPA meningkat hingga lebih dari 29 ribu kasus selama bulan Agustus lalu.
Bulan sebelumnya, tercatat hanya sekitar 27 ribu kasus infeksi saluran pernafasan akut.
Untuk mengurangi risiko paparan asap, siswa sekolah diliburkan sampai pemberitahuan lebih lanjut.
Sejumlah universitas pun menghentikan kegiatan perkuliahan.
Kabut asap pekat yang menyelimuti kota Pekanbaru adalah kontribusi kebakaran lahan dan hutan.
Sebagian besar titik apinya berada di luar kota ini.
Sebabnya klasik, kebakaran hutan, terbakarnya lahan atau dibakarnya lahan dan hutan adalah cara yang dianggap paling murah dan cepat untuk alih fungsi lahan.
Tanpa mempertimbangkan biaya pemulihan yang jauh lebih mahal.
Titik panas atau hotspot terpantau ratusan jumlahnya di Provinsi Riau.
Sebagian dipastikan terjadi kebakaran lahan.
Di antaranya terjadi di dalam area konsesi perusahaan perkebunan sawit.
Salah satunya yang terjadi di lahan PT Abai Plantation.
Salah satu bidang lahan perkebunan seluas 12.000 hektar ini terbakar pada 7 September 2019 lalu.
Kebakaran terjadi di lahan seluas 4,25 hektar.
Usai terbakar, Dirjen Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup memutuskan menyegel lahan ini.
Dugaan kelalaian diberikan sambil menunggu hasil penyelidikan tentang penyebab kebakaran lahan.
Perusahaan ini pernah divonis bersalah dalam kasus kebakaran lahan tahun 2015 lalu.
Setiap pemegang izin konsensi itu bertanggung jawab untuk mencegah terjadinya kebakaran lahan di wilayahnya.
Nah, kalau sampai terbakar, bisa saja ada.
Oknum-oknum tertentu yang tidak diketahui atau diketahui, yang ini perlu pendalaman.
Sehingga memang prosesnya harus dibuktikan apakah ini memang ada unsur kesengajaan dibakar atau memang terbakar karena proses alam. Gitu.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menggunakan Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 sebagai dasar hukum penyegelan.
Sementara, manajemen perkebunan milik perusahaan asal Malaysia ini mengaku sudah melakukan upaya terbaik.
Untuk memadamkan api di lahannya.
Dan mengaku tidak tahu kenapa lahannya bisa terbakar.
Ya, kita mengikuti aturan pemerintah.
Karena memang ini dapat di tempat kita seperti ini.
Dan pemerintah ingin melakukan lebih mendalami apa yang menjadi aturan-aturan hukum.
Apakah kami ada macam tadi dikatakan kelalaian ataupun ada kesengajaan ataupun memang sudah maksimal.
Ya, kami harap kami lebih transparan.
Karena memang banyaknya berkembang berita kalau kita ini membakar, kita ini itu.
Tapi ternyata terjadi juga.
Karena memang panas cukup ekstrim.
Sehingga ya usaha sudah mungkin ya inilah maksimal yang bisa kami buat.
Kebakaran lahan dan hutan menjadi sebab utama pekatnya kabut asap di Provinsi Riau, bahkan di Sumatera dan Kalimantan.
Sampai saat ini penyegelan lahan telah ditetapkan terhadap puluhan perusahaan konsesi perkebunan di Riau.
Langkah hukum selanjutnya adalah membuktikan kelalaian ataupun kesalahan, kemudian menjatuhkan hukuman demi efek jera.
Yogi Tujuliarto, Muhammad Iqbal, Riau.